You kan katanya tahfiz Al-Quran nih.
Nah, harusnya kalau cuma buku begitu doang mah.
Kok kamu kayak belum baca gitu ya?
Harusnya buku yang kayak gitu tuh.
Buat orang baru belajar agama.
Jadi buku itu buat anak-anak yang baru banget belajar agama.
Untung aku belum keceplosan.
Kita lagi anak-anak tidur.
Tiba-tiba kita dibangunin.
Nanti kita kerjain ya harus di Gibran.
SD, Imran.
Aduh, semenjak pindah ke sini jadi susah.
Mau wudhu aja ngantrinya lama.
Harus bawa air sendiri kayak begini.
Sebulan kayak gini keker otot gue jadi binaragawan gue bisa nih.
Segala copot lagi nih sendal.
Kok lu nyiram gue sih?
Eh, itu lu, Yun.
Tanaman juga kalau disiram air mah dia jadi.
Tumbuh dan berkembang.
Badan lu tuh yang berkembang.
Biarin, emang badan gua kaya bunga.
Iya, bunga bangke.
Bisa aja lu, capung jarum.
Ampunan kepada Allah yang Maha Agung.
Yang tiada Tuhan melainkan Allah.
Dia Tuhan yang Maha Hidup.
Yang berdiri sendiri.
Dan aku bertaubat kepadanya.
Sholat sunnah hajat.
Sholat sunnah hajat.
Apaan nih? Sholat sunnah hajat adalah.
Sholat yang dilakukan supaya.
Keinginan kalian terkabul.
Wih, sholat sunnah hajat.
Kalau aku sholat sunnah hajat.
Mau kabur dari sini dong.
Ayo, ayo, ayo. Ayo semangat dong adik-adik.
Mereka mau ke sini lagi.
Bahaya nih kalau mereka ngeliat aku sholat sambil baca.
Ayo semangat dong adik-adik. Ayo cari pahala.
Mereka mau ke sini lagi.
Wah, bahaya nih kalau mereka ngeliat aku sholat sambil baca.
Apa di sini aja?
Aman kan?
Masya Allah. Subhanallah. Ya salam. Kenapa kalau kok nggak dilanjutin sholatnya? Nggak apa-apa, Bang Upi.
Nggak pede aja diliatin. Nggak pede. Emangnya audisi. Lanjut, Fatdol. Aduh, mana bacaannya lupa lagi.
Berjamaah boleh nggak, Bang Ube? Kal, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena sholat tahajud.
Itu sifatnya munfarid buat diri kita sendiri. Tapi kalau maslahatnya untuk mengajarkan
Ada santri di sini. Insya Allah boleh ya, Ustadz Musa? Insya Allah betul. Walaupun pahala jamaahnya tidak.
Didapat, tapi insya Allah mendapatkan pahala sholat.
Tahajudnya. Nah, kalau misalkan Haikal mau belajar sholat tahajud dengan berjamaah sama Ube, ya boleh.
Tapi Ustadz Musa yang mantap dan santuy mau sholatnya di tenda sebelah. Ya Ube ya? Iya. Nah, Ube saya sholat tenda sebelah ya.
Imam. Enggak, makasih. Gimana caranya? Ayo, Haikal sini.
Allahu Akbar. Allah.
Itu apa ya?
Sepertinya itu buku. Aduh, Rusdi. Bukan.
Sepertinya lagi.
Ini teh memang buku. Iya.
Punya siapa ya? Kok ada di sini? Namanya teh.
Buku tuntunan sholat. Iya. Tapi punya siapa ya?
Kamu jangan nuduh, itu bukan punya aku.
Siapa yang nuduh?
Perasaan semalam aku taruh situ deh.
Semalam juga kayaknya nggak ada yang lewat situ. Kok bisa hilang ya?
Gak mungkin aku lupa.
Ya salam, Haikal.
Ube. Lagi ngapain? Enggak lagi ngapa-ngapain, lagi jalan-jalan aja ngirup udara seger.
Kal, ini sekarang waktunya Haikal ngasih makan sapi.
Ayo jangan sampai lupa. Iya, enggak kok, inget Kak. Ini lagi mau ke sana.
Bisa lupa sih tuh bocah.
Karena kadang ana kok ragu ya.
Kalau si Haikal ini santri teladan.
Lu nggak percaya? Astagfirullah, nggak boleh suujon, nggak boleh suujon, Ustaz, nggak boleh suujon.
Ya salam, Haikal, Haikal.
Nah, pinter. Ini airnya nih. Waduh. Minum ya, sapi.
Oh iya, Leh. Waduh, aku mau minta maaf, Leh. Mau minta maaf kenapa? Buku kamu.
Aku lupa naro. Lupa naro ya? Ya udah, aku maafin. Wah, informasi bagus nih.
Itu kan bukunya juga murah, bisa cari di mana-mana aja. Tahu. Ya lagian aku sih.
Kalau cuma buku kayak gitu doang nih ya, ayo udah finish kali.
Hatam Waluyo, bukan finish. Emang lagi lomba lari? Ya udah sih, maaf.
Oh iya Haikal, you kan katanya tahfiz Al-Quran nih. Nah, harusnya kalau cuma buku.
Begitu doang mah udah baca lah ya. Kok kamu kayak belum baca gitu ya?
Harusnya buku kayak gitu tuh buat orang baru belajar agama.
Oh, jadi buku itu buat anak-anak yang baru banget belajar agama.
Untung aku belum keceplosan.
Aku tahu sekarang.
Tahu apa? Tempe kali.
Jadi buku yang kita temuin semalam itu gak taunya buku si Soleh yang dipinjemin sama si Haikal.